PPKM darurat yang dikenal dengan level 4 memang membuat sebagian masyarakat
Khususnya pelaku usaha kecil dibuat sulit.
Mulai dari sejumlah pekerja yang harus dirumahkan karena tempat usaha tutup,
Hingga pedagang yang dipaksa tutup karena memicu kerumunan.
Meski tidak sedikit yang menolak pemberlakuan PPKM,
Kebijakan ini terpaksa ditempuh pemerintah.
Karena lonjakan kasus COVID-19 3 pekan terakhir.
PPKM darurat pun dinilai sukses menekan laju penularan COVID-19.
Dalam pernyataan secara daring Senin sore,
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memaparkan penurunan dalam beberapa parameter pandemi COVID-19.
Mulai dari angka aktif COVID-19 di Jakarta.
Pada 16 Juli sempat mencapai 113 ribu kasus.
Tetapi pada pekan terakhir sudah turun ke angka 64 ribu kasus. Konsisten dengan tren penurunan di beberapa parameter lain.
Positivity rate yang sempat menyentuh angka 45%.
Kini turun ke angka 25%.
Bahkan pada tanggal 16 Juli 2020.
Ada 113.000 kasus aktif.
Dan kemarin kasus aktif kita sudah turun di angka 6.
Penurunan kasus aktif ini konsisten dengan tren penurunan di beberapa parameter lain.
Misalnya positivity rate kita yang semula.
Sekitar 45%.
Kini sudah berada di kisaran 25%.
Namun turunnya angka kasus COVID-19 dalam beberapa hari terakhir.
Dinilai tidak mencerminkan angka kasus COVID-19 sebenarnya.
Terlebih tingkat tes COVID-19 yang masih rendah.
Sebagai langkah pencegahan,
Pemerintah didesak lebih aktif melakukan tes COVID-19 kepada masyarakat.
Ya nggak hanya menunggu di fasilitas kesehatan.
Tidak hanya menunggu yang bergejala.
Datang ke fasilitas kesehatan.
Tapi aktif dengan visitasi.
Menemukan kasus yang kontak ya.
Melakukan juga isolasi karantina yang tersentral.
Dan testingnya harusnya gratis, harusnya gratis.
Tingginya angka kasus COVID-19 tidak lepas dari gagalnya strategi hulu.
Mencegah penularan di tengah masyarakat.
Selain memperbanyak tes COVID-19,
Pemerintah juga didesak untuk mempercepat proses vaksinasi.
COVID-19 varian baru masuk ke tanah air.
Tim Liputan CNN Indonesia.